Dirjen Perhubungan Darat memprediksi simpul-simpul kerawanan di sepanjang tol Trans Jawa dan Sumatera.
Untuk tol Sumatera, gangguan yang timbul diprediksi bukan datang dari kemacetan kendaraan, tapi dari sisi keamanan.
Para petugas khusus telah disiapkan untuk mengantisipasi gangguan keamanan di Tol Sumatera yang membentang dari Pelabuhan Bakauheni hingga Kayu Agung.
Sedangkan potensi kemacetan di Tol Trans Jawa diprediksi terjadi di pintu-pintu keluar tol dan rest area di sepanjang tol.
Untuk mengurai kemacetan, Dirjen Perhubungan Darat akan menerapkan one way di Tol Trans Jawa dari kilometer 70 gerbang Tol Cikampek hingga kilometer 263 di Brebes Barat mulai 30 Mei hari ini hingga 2 Juni mendatang.
Penerapan one way dimulai pada pukul 9 pagi dan berakhir pada 9 malam.
Selain itu, aturan pembatasan waktu istirahat maupun isi BBM akan diterapkan di rest area.
Terutama yang berlokasi antara Jakarta hingga Cikampek yang diprediksi akan mengalami peningkatan kendaraan.
Hingga 50%.
Sebagai akibat penerapan one way dari arah Jakarta, semua kendaraan yang menuju ke arah Jakarta dari arah Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Yang tidak dapat melewati tol akan diarahkan melalui jalur arteri.
Hal tersebut diprediksi akan menimbulkan penumpukan kendaraan di sejumlah ruas jalan arteri di Bekasi maupun Depok.
Identifikasi ruas-ruas yang sangat kritikal, terutama adalah yaitu Jalan Kalimalang. Dan kami juga sudah memverifikasi ruas-ruas lain di wilayah Jabodetabek, misalnya.
Blok ada.
Margonda, Margonda Raya, dan ruas-ruas.
Lainnya akan dilakukan penempatan.
Petugas-petugas baik dari Dishub maupun petugas-petugas.
Badan Pengelolaan Transportasi Jabodetabek.